Seperti itu. Bingung kenapa, Be?
Anak gua si Tajudin sampai sekarang belum dapat kerja.
Lah, kok lu diem aja, Mai?
Saya juga bingung, Be.
Saya ketipu sama yang jualnya.
Sini gue kasih gula dulu.
Lu harus yakin.
Justru itu, Jak.
Nih, dengerin gua.
Tatap mata gua.
Mata kamu butek, Jak.
Tatap mata gua.
Lu pesulap dan badut yang hebat.

Enak ngojek.
Malah sekarang mau jadi badut.
Masa Tisna mau jadi badut?
Kalau sampai lu bohong.
Hidung lu bakal panjang.
Ya biar lu dapat orderan.
tinggal lu nunggu orderan
tapi saya takut jak

Dah.
Nongol juga akhirnya.
Nasi satu, Pok.
Pertanyaannya pilihan ganda atau esai, Po?
Apaan sih, Tis?
Ngaji di rumah siapa?
Babe mau ikut?
Emang bener lu mau jadi badut?
Malah dicuekin sih.
Iya, saya sendiri.
Order badut dan sulap.
Mau atuh, Pak.
Kok lu malah bengong sih?
Oh, seperti itu.
Bingung kenapa, Be?
Anak gua si Tajudin.
Sampai sekarang belum dapat kerja.
Saya juga bingung.
Be. Tis?
Jak. Bagus.
Kenapa mesti grogi? Ingat, anggap aja.
Anggap aja semua orang yang di depan kita itu adalah bebek.
Nah, itu lo tahu.
Makasih ya, Tis.
Kuenya Cekokom ketinggalan di rumah.
Saya pulang dulu ya, Be.
Kalau kagak, ngapain bawa tas gede?
Makasih Bang Ojak.
Kayaknya Om Tisna nggak cocok jadi badut deh.
Biasanya kan badut itu gendut.
Oh, berarti kayak.
Iya, namanya juga musim panas ya.
Minum kek apa kek?
Boro-boro punya duit nggak ada mangsa tau gak?
Nah, sekarang udah keinstal dengan benar.
Jadi kamu tinggal pakai deh GPS-nya.
Berarti kita tinggal ngikutin arah panahnya aja ya, Teh.
Ih, bukan kita.
Pasti mau ngantar paket ya?
Tapi minta tolong ajarin Amin.
Buat pakai peta di HP-nya ya.
serahin tuh tas